Menurut saya pantas-pantas banget ya Pak Eko jadi menteri.
Karena yang menyampaikan kan Bang Zul, ya. Bang Zul kan ketum.
Tentu Ketum punya saluran komunikasi khusus dengan Pak Prabowo, sesama Ketum kan.
Ya mungkin saya menduga ya mungkin itu kan didapat langsung dari Pak Prabowo.
Ya kita sih senang-senang saja kalau Eko kan orang Jakarta Timur juga kan, jadi menteri, punya teman menteri.
Kan? Kita ikut bangga. Eko Patrio ini udah muncul di kalangan internal Bang Habib sendiri udah. Ya kalau lihat.
Ini ya kan potongannya itu pantas juga kok jadi menteri.
Kalau lihat kalau baju itu ya potongannya dengan bahannya.
Potongannya bagus, bahannya bagus, Eko jadi menteri.
Jadi menurut saya pantas-pantas banget ya Pak Eko jadi menteri.
TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.